Pertama, masuk polisi harus bayar.
Yang kedua, mau pindah harus bayar.
Inilah video curhatan Aibda Aksan.
Terkait dugaan mafia korupsi di tubuh Polri.
Dan viral di media sosial.
Dalam rekaman berdurasi 2 menit 39 detik.
Saya dimutasi dari Polres Palopo ke Tanah Toraja.
Karena saya membongkar perbuatan Kapolres.
Aibda Aksan mengaku dimutasi ke Polres Tana Toraja.
Karena membongkar kasus korupsi.
Dirinya menuding AKBP Alfian Nurnas.
Telah melakukan tindak korupsi.
kembali di kota tanatoraja

Yang ketiga, mau jadi perwira harus bayar.
Tim Paminal Propam Mabes Polri.
Minggu siang langsung mendatangi Mapolda Sulawesi Selatan.
Dan mengumpulkan keterangan dari saksi-saksi.
Maupun barang bukti fisik.
Seperti yang dilaporkan Aibda Aksan.
Selain Aibda Aksan,
Setidaknya ada 3 orang rekan Aipda Aksan.
Juga diperiksa secara maraton.
Dari hasil pemeriksaan tidak ditemukan.
Bukti-bukti dari curhatan Aibda Aksan tersebut.
Kabid Propam sudah melakukan pemeriksaan.
Dan memanggil Saudara Aksan.
Untuk diperiksa, dimintai keterangan.
Dan sudah diperiksa saksi-saksi juga.
Terhadap keterangan yang dibuat oleh Aksan.
Dan bukti sama.
Tidak ditemukan adanya.
Apa namanya, viral yang dibuat oleh Saudara Aksan itu.
Pun meminta maaf atas curhatannya itu.
Dan mengaku bersalah. Saya mengaku bersalah serta meminta.
Polda Sulsel akan memeriksa lebih lanjut Aibda Aksan.
Hal ini seiring laporan AKBP Alfian Nurnas.
Yang tidak terima nama baiknya dicemarkan.
Kini menjabat sebagai
Wadireskrimsus Polda Sumatera Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.